Pada Minggu siang, lalu lintas ke arah Jakarta dari gerbang tol Cikampek Utama terpantau lebih ramai.
Dan tidak terlihat adanya antrean panjang di depan gerbang tol.
Karena lalu lintas ramai, rekayasa kontraflow diberhentikan untuk sementara waktu.
Minggu siang tampak kepadatan kendaraan di gerbang tol Cikampek Utama menuju arah Jakarta.
Rekayasa lalu lintas diberlakukan secara situasional.
Namun, rekayasa satu arah dari kilometer 414 gerbang tol Kalikangkung.
Sampai kilometer 72 ruas jalan tol Cikopo Palimanan masih diberlakukan.
Kini kita pantau suasana arus balik di Cikatama, ada jurnalis Kompas TV Veronica Kartono yang ada di sana. Veronica, selamat siang. Apakah kepadatan di Cikatama ini sudah terpantau terjadi dan volumenya apakah meningkat juga di sana?
Dan jika dibandingkan dengan angka dari angka kendaraan yang
Rekayasa lalu lintas kontraflow tadinya diberlakukan, namun melihat situasi lalu lintas yang cukup ramai namun lancar, maka dari itu Korlantas memutuskan atas
Diskresi dari kepolisian, Korlantas memutuskan untuk memberhentikan rekayasa lalu lintas kontraflow mulai dari kilometer 70 sampai dengan
Yakni rekayasa lalu lintas satu arah.
One way mulai dari hari kemarin.
Jadi rekayasa lalu lintas sementara.
Satu arah atau one way.
Apakah nanti akan diberlakukan
Jasa Marga dan oleh pihak Korlantas. Kami masih
Terus menunggu informasinya karena.
Yang kami dapatkan selama beberapa
Dari rekayasa lalu lintas ini sifatnya situasional.
Tidak diberlakukan. Namun apabila memang
Untuk melihat hal tersebut.
Nah, terkait dengan rekayasa lalu lintas
Akan ada penambahan rambu-rambu.
Pemudik atau kewaspadaan pengendara.
Pengendara atau pemudik tidak akan.
Bisa memiliki kesempatan untuk beristirahat.
Di rest area. Maka dari itu,
Ini memang trennya terjadi itu pada malam hari, Sisko. Jadi menjelang malam hari sampai dengan subuh.
Ini merupakan dua periode waktu favorit gitu ya bisa dibilang untuk para pemudik untuk melakukan perjalanan arus balik.
Jadi untuk menghindari hal tersebut, kami anjurkan kepada para pengendara agar dapat melakukan perjalanan mulai dari pagi sampai dengan siang hari.
Karena memang berdasarkan pantauan kami yang sudah terus berhari-hari di sini, kemudian melihat informasi yang kami dapatkan dari data Jasa Marga juga menunjukkan memang pagi hari ini sampai dengan siang itu cukup lengang jalannya.
Jadi bagi Anda yang ingin melakukan perjalanan kembali ke arah Jabodetabek, mungkin dapat melakukan perjalanan pada sekitar pukul 9 sampai dengan 3 sore itu merupakan waktu yang cukup lengang untuk melakukan perjalanan. Sisko.
Waktu di mana arus balik kemudian yang dari arah Trans Jawa masuk ke Cikampek Utama ini terjadi tren kosongnya itu dari jam 9 hingga jam 3 sore.
Terima kasih atas laporan Anda, Veronica Kartono yang melaporkan langsung dari gerbang tol Cikampek Utama.